Berbagai negara telah bersiap menyambut perayaan pergantian tahun.
Bagaimana persiapan di Korea Selatan?
Bergabung Nur Hanif Kasetian, warga negara Indonesia di Seoul, Korea Selatan.
Kayaknya udah mulai suasana-suasana tahun baru ya.
Hanif, bagaimana persiapan Korea Selatan merayakan pergantian tahun besok?
Ya, halo Kak Tiffany, bisa dengar dengan jelas?
Bisa mendengar dengan jelas.
Baik, ya. Saat ini saya sedang berada di Dongdaemun Design Plaza atau DDP.
Di mana Solite Festival yang menyambut tahun baru 2023 sedang dilaksanakan.
Jadi ada berbagai macam acara yang menyambut tahun baru 2022.
Yang akan dilaksanakan seluruh Korea Selatan.
Salah satunya adalah Seoul Light Festival ini.
Dan juga pesta kembang api dan countdown tahun baru yang diadakan di Lotte.
Masyarakat Korea Selatan juga memiliki tradisi.
Mana mereka melihat matahari terbit dari atas gunung pun di tepi pantai.
Yang diperkirakan akan mengundang massa yang sangat besar sebanyak 300.000 orang.
Pengamanannya juga akan lebih ketat.
Ada pula festival Tajongsik di mana masyarakat Korea Selatan menabuh gong.
Banyak 33 kali mengucapkan pengharapan kebahagiaan serta kesehatan.
Tahun baru yang akan mendatang.
Oke, Hanif, Korea Selatan sekarang sedang winter.
Atau musim dingin. Kondisinya seperti apa mengingat beberapa negara
Salah satu yang terdekat adalah Jepang, beberapa wilayah di sana juga.
Dilanda cuaca ekstrim badai salju.
Apakah kondisi ini berlaku atau justru di Seoul baik-baik saja?
Iya, betul sekali. Jadi saat ini saja.
Suhunya mencapai minus 4 derajat.
Mulai minggu kedua bulan Desember.
Suhunya turun sangat drastis sampai di bawah 0 derajat.
Dan 19 Desember kemarin suhunya mencapai minus.
Walaupun tidak ada badai yang memakan korban jiwa ya.
Seperti di Amerika Serikat baru-baru ini atau Jepang.
Tetapi pemerintah terus-menerus mengimbau masyarakat untuk berhati-hati.
Akan jalanan yang licin dan juga menganjurkan untuk memakai transportasi umum.
Daripada kendaraan pribadi.
Serta mengimbau masyarakat untuk terus berhati-hati akan hanfa.
Atau fenomena di mana suhunya turun drastis sampai.
seperti itu mbak

Oke, Hanif, belajar dari tragedi Itaewon yang terjadi beberapa bulan lalu.
Apakah di momen pergantian tahun, pesta tahun baru,
Akan ada pengetatan keamanan dan juga kapasitas nantinya?
Iya, pastinya ada.
Khususnya di acara penyambutan tahun baru kali ini.
Akan dikerahkan sekitar 10.000 polisi di seluruh Korea Selatan.
Untuk mengamankan pelaksanaan acara tahun baru.
Contohnya untuk acara Tajongsik tadi.
Pemerintah Seoul mengembangkan sistem pengendalian massa berbasis AI.
Yang bisa melaporkan kecelakaan atau kerumunan yang sudah parah.
Lalu sebagai respons untuk insiden Itaewon yang terjadi di bulan Oktober kemarin.
Wali Kota Seoul menguatkan pengamanan pelaksanaan acara-acara yang tidak dilaksanakan.
Oleh badan atau organisasi resmi.
Peningkatan kualitas penanganan medis.
Dan juga kecepatan datangnya ambulans.
Mereka juga sedang membangun sistem AI.
Yang bisa mendeteksi kerumunan yang sudah dianggap parah.
Seperti itu, Mbak.
Baik, terima kasih Nur Hanif Kasetian atas laporan Anda langsung dari Seoul, Korea Selatan.
새해 복 많이 받으세요. 건강하시게.
Selamat tahun baru, selamat malam.